Agar terhindar dari berbagai macam virus, kita harus menjaga kebersihan tubuh.
Cuci tangan dengan air bersih yang mengalir dan juga menggunakan sabun.
Setelah itu, keringkan tangan dengan handuk atau tisu.
Jalani pola hidup sehat dengan konsumsi gizi seimbang.
Jangan lupa selalu menggunakan masker saat Anda terkena gangguan pernafasan.
Segera ke rumah sakit bila demam atau batuk disertai sulit bernafas.
cara tepat cegah virus.